Kepala Staf Presiden Muldoko memanggil Komisaris Utama PT Pertamina Basuki Cahayapurnama.
BTP dipanggil untuk membahas salah satunya mengenai penurunan harga gas industri.
Basuki Cahayapurnama tiba di Gedung Bina Graha Jakarta Selasa siang.
Pertemuan antara Muldoko dengan Ahok berlangsung tertutup.
Usai pertemuan, keduanya menjelaskan melakukan pembahasan terkait perintah Presiden mengenai pengelolaan migas.
Salah satu isu yang jadi bahasan mengenai masalah penurunan harga gas industri.
Ahok mengaku telah memiliki skema dan rumusan terkait penurunan harga gas industri. Keinginan Presiden bahwa harga gas harus diturunkan. Karena apa? Karena berkaitan dengan keberlangsungan industri.
Untuk industri, sehingga kita akan kawal bersama-sama agar kebijakan Presiden betul-betul bisa direalisasikan.
Bagaimana mengelola isu-isu strategis, khususnya di Pertamina yang relatif selalu muncul.
Dan kita tadi bersepakat dengan beliau untuk mari kita membangun kolaborasi agar semuanya nanti terkelola dengan baik.
Mul sebagai kepala KSP gitu ya, akan.
Mendukung saya secara penuh agar tujuan presiden semua tercapai itu.
Tapi apa upayanya agar harga gas ini tidak naik seperti yang diarahkan Presiden?
Kita udah ada rumusnya semua.
Nanti tanya sama Dirut lah.
Karena aku kan cuma tuan komisi.
Ini karena ada pemain migas gitu, Pak. Itu Nanti ditanya sama direksi.
Kita semua presiden sudah tahu semua.
Pak Mul juga udah tahu.
Itu kalian juga lebih tahu lah sebetulnya.
Lu mancing-mancing aja.